Sesaat lagi Anda akan menyaksikan program spesial Hari Air Sedunia.
Minum air menjadi rutinitas wajib yang harus dilakukan manusia setiap hari.
Dengan begitu, tubuh kita tidak akan kekurangan cairan atau biasa disebut dehidrasi.
Meski menjadi kewajiban, kita tetap perlu waspada saat mengkonsumsi air.
Karena tidak semua air bisa dikonsumsi atau layak minum.
Penyakit diare, tifus, hingga hepatitis A merupakan sejumlah resiko penyakit.
Yang dapat muncul jika tubuh mengonsumsi air yang tidak layak.
Kebutuhan air setiap orang berbeda-beda.
Hal itu tergantung pada cuaca, usia, hingga berat badan tubuh.
Namun setidaknya dalam satu hari sekitar 2 liter air wajib kita konsumsi.
Ada sejumlah manfaat saat tubuh kita menerima asupan air.
Seperti menjaga stamina tubuh, terhindar dari dehidrasi,
Hingga mampu mengeluarkan racun dalam tubuh melalui proses pencernaan metabolisme tubuh.
Tubuh manusia didominasi oleh air.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Maret diperingati sebagai Hari Air Sedunia.
Sejak ditetapkan dalam Kesepakatan Umum Perserikatan Bangsa-Bangsa.
dua puluh satu tahun yang lalu
Diharapkan peringatan Hari Air ini menjadi momentum untuk meningkatkan kesadaran kita semua tentang pentingnya air sebagai sumber kehidupan yang tidak ternilai harganya.
Serta bagaimana kita menjaga ketersediaan air bagi generasi selanjutnya.
Dan untuk membahasnya lebih lanjut sudah bersama saya saat ini di studio.
Ada dokter spesialis gizi klinik, Dr. Putri Sakti. Selamat siang, dokter.
Dan juga ada Dr. Syafira.
Terima kasih sudah bersama kami hari ini.
Dan langsung saja dokter, air ini adalah hal yang sangat penting di dalam kehidupan.
Yang kita tahu ya, air itu membentuk tubuh manusia, ada.
Nah, saya ingin bertanya terlebih dahulu ke Dr. Putri Sakti.
Dokter, ini sebenarnya manfaat utama air ini bagi tubuh itu apa, dok?
Ya, karena memang tadi ya salah satu komponen terbanyak untuk tubuh kita.
Pastinya adalah mencegah terjadinya resiko dehidrasi.
Nah, dehidrasi ini kan banyak ya.
Efeknya kita jadi nggak fokus.
Metabolisme kita tubuhnya jadi lebih lambat segala macam.
Kemudian yang kedua dengan cairan yang cukup.
Metabolisme kita pasti akan bekerja dengan lebih optimal.
Jadi kalau misalkan kita mau lifestyle hidupnya lebih baik,
Pembakaran kalori lebih baik juga.
Maka cairan kita juga harus terpenuhi dengan baik.
Nah, kemudian juga konsentrasi.
Konsentrasi kita juga akan jadi lebih optimal pastinya gitu ya.
Dan juga pastinya untuk fungsi ginjal, fungsi seluruh tubuh itu akan bekerja dengan baik ketika cairan tubuh kita terhidrasi dengan baik juga gitu.
Jadi yang terlihat pertama ini tentunya di kulit ya, jadi lebih cantik, lebih keren, itu karena air ya.
Nah, kalau saya mau bertanya ke Dokter Syafira nih, dokter, kalau tadi kelihatan di luar, lalu bagaimana pentingnya air dalam proses metabolisme di dalam tubuh?
Iya, betul banget nih. Jadi air itu tadi seperti yang sudah dijelaskan oleh Dokter Putri tidak hanya bermanfaat untuk dari luar aja, kita lihat kulit jadi terhidrasi dengan baik.
Lalu konsentrasi ya, tapi juga untuk metabolisme tubuh.
Jadi sehari-hari ini kita ini nonstop nih sebenarnya 24 jam itu terjadi metabolisme di dalam tubuh.
Nah, gunanya air ini apa? Untuk memecah senyawa-senyawa ion dan kimia di dalam tubuh yang di mana sehari-hari itu secara tidak langsung kita rasakan.
yang akhirnya kita bisa berhasil
Kita bisa beraktivitas dengan baik seperti itu.
Dan juga tadi yang mungkin aku boleh tambahin juga memperlancar pencernaan satu.
Pencernaannya. Jadi kalau misalnya ada orang sembelit atau apa, sebenarnya air itu juga salah satu hal yang penting sebenarnya ya.
Betul, jadi air dan juga cairan secara umum yang sebenarnya juga bisa kita dapatkan dari makanan ya, Dokter Putri, seperti itu.
Oke, dok, ini kan kalau kita tahu tadi air bisa didapatkan dari makanan.
Nah, kita diajarin nih dari dulu ya, minum air tuh harus 8 gelas per hari.
Apakah itu memang seperti itu atau setiap orang kan berbeda? Beda?
Ada yang orang mungkin badannya lebih tinggi, lebih besar, lebih kurus, atau mungkin lebih kecil.
Apakah memang semuanya harus 8 gelas? Bagaimana, dok?
Ya, pastinya kalau kita membicarakan nutrisi salah satunya untuk cairan itu akan lebih bagus lagi kalau personal ya.
Jadi sesuai kebutuhan tadi, tinggi badan, usia, jenis kelamin itu semuanya menentukan gitu.
Tapi biasanya kita kan kalau mau lebih akurat nih Mas, sebetulnya kita melihat dari berat badannya dulu.
Nah, di 10 kg berat badan per

ya makasih beratnya dulu rupanya

terus yang familiesgenes ini kayak gimana
Benny berapa nih? Saya beratnya.
80. 80 ya, berarti paling enggak.
kemudian emang itu ada ukuran nih ya di diunggah
Berarti dikalikan 25.
Nah, berarti sekitar 500 ya?
Dikalikan dengan 800. Sorry, 800.
Berarti minimal 2.300.
Berarti lebih dari 8 cangkir sehari.
Berarti 9 itu minimal.
Itu cukup tapi? Cukup.
Karena kita kan menyesuaikan berat badan kita ya.
Nah, ke dokter.
Syafira nih. Dok, tadi.
Dr. Putri sudah menyebutkan.
Orang ada hitungannya.
Ada hitungannya yang supaya personal.
Karena setiap orang itu punya kebutuhan yang berbeda.
Umur segala macam.
Nah, ini kan beberapa waktu terakhir ini.
Lagi tren ya, ada timbangan badan.
Timbangan badan yang bisa.
Mengetahui lemak, umur.
Segala macam, ada protein dan juga.
Yang lain-lain juga di sana ada.
Komponennya itu kadar air.
Dalam tubuh. Nah, itu sebenarnya gimana?
Apakah memang itu sesuai?
Atau gimana, Dok? Ya, jadi betul.
Banget nih. Sebenarnya kalau
Kita nih jadi pasien mungkin ke tempat.
Praktek ke Dokter Putri ini kita datang.
Itu kita nanti akan.
Berdiri ya di suatu timbangan, alat timbangan.
Nah, nanti itu akan melihat.
Apakah komponen seperti
Atau air di dalam tubuh kita.
Itu sudah sesuai ideal.
Dengan usia, jenis kelamin.
Dan juga tinggi dan berat badannya.
Apakah sudah sesuai atau belum. Nah, di situ.
Juga akan terlihat komponen cairan.
Sebenarnya kita nih sudah cukup.
Belum sih cairannya yang kita
Konsumsi sehari-hari gitu ya.
Nah, di situ juga akan terhitung tuh dari.
Mulai kita perlu berapa sih?
Konsumsi air atau cairan.
Perharinya. Lalu ada juga.
Water loss atau air yang hilang dari.
Aktivitas kita sehari-hari, misalnya dari keringat.
Ya dok ya. Kalau misalnya kita beraktivitas.
Dan juga segala macam.
Nah, tapi kalau kita ambil
Gampangnya memang sekitar 8 gelas.
Per hari atau gelasnya.
Itu kita bisa hitung sekitar 230.
Per gelas, Mas Benny. Jadi kalau di total.
Sekitar 1,8 sampai 2.
Liter untuk orang dewasa.
Sampai 2 liter. Dok, ini kan tadi.
Udah ada aturannya nih kan, ada hitungannya.
Lalu ada aturannya tadi sekitar berapa?
Kurang. Itu yang dirasakan.
Selain haus tentunya ya. Apalagi yang
Paling ringan dirasakan.
Jadi memang kalau pada orang yang beraktivitasnya
Mungkin itu intensitasnya.
Lebih berat, misalnya pada orang yang
Olahraga, dan olahraga ini kan macam-macam.
Intensitasnya misalnya ada yang intensitasnya.
Berat gitu ya, seperti atlet misalnya.
Mungkin itu perlu disesuaikan lagi.
Yang tadi sudah dibilang oleh Dokter Putri bahwa.
Sebenarnya lebih baik kalau personalize atau.
Disesuaikan dengan kebutuhan.
Misalnya nih kekurangan cairan.
Atau tadi sudah disebut dehidrasi.
Itu tanda-tandanya seperti.
Letih ya, lesu, lemas, dan juga.
Bisa seperti kelingan seperti itu.
Dan tentunya hilang konsentrasi.
Karena kita tahu bahwa tadi.
Air itu berfungsi juga untuk menjalankan.
Aktivitas sehari-hari, berkonsentrasi.
Berpikir dan sebagainya.
Dokter Safira tadi bilang.
Aktivitas seperti olahraga dan lain-lain.
Itu bisa membuat kadar air.
Dalam tubuh juga cepat berkurang.
Saya ingin bertanya ke Dr. Putri nih ya.
Dok, ada nggak sih?
Makanan atau apa pun yang bikin.
Kita tuh jadi lebih cepat haus.
Atau mungkin kadar airnya tuh.
Lebih cepat hilang gitu. Selain kita
Melakukan aktivitas yang tadi. Apa tuh, Dok?
Ya, biasanya salah satunya adalah
Mengandung kafein, Mas. Kafein itu.
Nggak cuma kopi ya, kopi.
Teh, coklat, minuman.
Soda gitu. Jadi itu akan membantu kita.
Ada efek diuretik namanya.
Jadi akan membantu mengeluarkan cairan lebih banyak.
Gitu. Kemudian yang kedua biasanya adalah.
Makanan atau minuman yang asin.
Jadi kalau tinggi garam.
Kita pasti akan lebih gampang aus.
Gitu. Jadi kalau kita ingin menjaga diri.
Hidrasi kita pastinya dibatasi ya.
Minuman, makanan tadi yang mengandung pengawet.
Terus kemudian mengandung garam dan pastinya kafein.
Oke, kafein yang menarik ya. Ini minuman-minuman.
Yang sebenarnya kita sering minum ya.

Makanan pengawet ini kan makanan pengawet enak banget ya.
Ternyata itu bisa membuat.
Kadar air di dalam tubuh kita.
Berkurang. Oke, kita akan masih terus.
Ngobrol dengan Dr. Syafira dan Dr. Putri.
Selanjutnya tetaplah bersama kami.
With. Diharapkan kita minum air yang bersih.
Juga yang memenuhi standar.
Kesehatan tubuh kita, manusia.
Entah itu dari terkontaminasi.
Limbah-limbah yang sekarang buang sampah sembarangan.
Seperti itu. Jadi harapannya sih.
Ke depannya untuk PDAM-nya.
Untuk sungai-sungainya itu.
Biar lebih sehat lagi, balik lagi.
Seperti dulu kala.
Kalau sekarang belum layak ya menurut saya.
Masih banyak ada kena limbah-limbah.
Pengennya saya sekarang itu.
Buang sampahnya jangan sembarangan.
Biar air sungai, air kali.
Itu biar bersih kayak gitu.
Terus pohon-pohon jangan sampai ditebangi.
Biar itu kan juga.
Apa tuh sumber-sumber air juga.
Jadi untuk pemerintah.
Ya saya minta untuk diperlancarkan.
Air sama sungai-sungai itu.
Dibersihkanlah dari sampah-sampah.
Bisa bersih kayak di kota.
Luar negeri itu loh gimana caranya.
Pokoknya pengennya yo air itu bersih.
Lancar, biar kita semua sehat. Gitu aja.
Kita kembali lagi.
Dalam program spesial Hari Air Sedunia.
Dan kalau sebelumnya kita sudah membahas.
Manfaat air bagi tubuh yang membuat saya.
Penasaran selanjutnya dan tentunya.
Pemirsa di rumah juga adalah air seperti apa.
Yang baik untuk diminum.
Saya akan tanya dulu ke Dokter Putri.
Dok, apa saja sebenarnya kriteria air yang layak untuk diminum?
Pertama, dia harus jernih.
Kemudian yang kedua, tidak ada rasa.
Ya kan kalau air putih itu kita harusnya.
Kemudian yang ketiga, tidak ada bau tajam di situ.
Kemudian juga kalau kita perhatikan.
Misalkan terkena pantulan cahaya.
Tidak ada partikel-partikel.
Entah itu ada serat kecil-kecil yang
Kan pasti kelihatan ya bergerak-gerak.
Nah, itu pastinya harus kita hindari.
Oke, Dok, itu kan tadi kelihatan ya.
Kalau misalnya kadang-kadang kan ada yang nggak terlihat gitu.
Misalnya airnya walaupun bening atau apa.
Tapi kita nggak tahu itu gimana, dok?
Ya, ada nggak lagi yang lebih.
Lebih apa yang lebih kita bisa lakukan untuk.
Ini airnya bisa nih diminum nih atau enggak. Kadang-kadang kan.
Ya, salah satu caranya biasanya adalah dengan kita
Mengonsumsi sedikit minumannya.
Gitu, dengan kita mengkonsumsi sedikit, udah pasti akan ada rasa yang berbeda.
oke kadang kita mencium ada yang seperti agak bau kaporit pemerah ada yang kaya agak bau kaporit benar benar benar
Ada aroma logam atau misalkan pokoknya ada aroma tertentu sedikit apa pun.
Itu kita harus aware bahwa dia kandungannya bisa jadi kurang baik untuk tubuh kita.
Oke, Dokter Safira, tadi Dokter Putri sudah menyebutkan ada kriteria air-air yang baik seperti apa tadi.
Dan juga gimana cara mengetesnya.
Lalu bagaimana, bahaya apa saja yang bisa timbul kalau misalnya air yang tidak baik tadi sampai kita terkonsumsi?
Betul. Nah, jadi penting sekali ini sesuai dengan program spesial hari ini, yaitu Hari Air Sedunia.
Jadi kita harus lebih aware atau waspada nih Mas Benny dan kepada seluruh masyarakat.
Untuk apa sih yang kita konsumsi itu adalah air yang jernih, air yang bersih, dan higienitasnya itu yang baik.
Salah satunya dengan kita konsumsi dan menggunakan air yang bersih untuk kehidupan sehari-hari.
Nah, dampaknya apa nih kalau ternyata air yang kita konsumsi atau kita gunakan sehari-hari itu
Tidak layak untuk konsumsi misalnya.
Tentunya yang pertama bisa beresiko untuk terjadinya berbagai penyakit, misalnya diare seperti itu.
Karena diare itu salah satunya penularannya melalui apa yang kita konsumsi.
Jadi dari mulut seperti itu akan menginvasi atau masuk ke bagian pencernaan lalu menjadi penyakit ya.
Lalu yang kedua, kalau misalnya kita konsumsi air yang tidak bersih tentunya bisa jadi keracunan.
Jadi misalnya seperti ada.
Gejala mual muntah atau bahkan yang parah itu bisa sampai lemas gitu.
Lalu yang ketiga, kalau kita tidak mengonsumsi makanan atau minuman yang jernih.
Itu juga bisa terkena berbagai penyakit yang kenanya itu di pencernaan.
Seperti misalnya tifus dan penyakit lainnya.
Dok, itu kan tadi kalau misalnya air yang kita minum, lalu ada mungkin tadi ada virus atau bakteri yang langsung kelihatan.
Bisa langsung tipes, kolera, dan segala macam.
Nah, ini beberapa tahun terakhir ini kan sering ramai gitu.
Air tidak boleh terlalu asam atau harus netral, nggak boleh atau sedikit basah, harus biru botolnya segala macam.
Nah, ini sebenarnya gimana sih, Dok? Apakah memang sebegitu pentingnya keasaman, kebasahan, netral ini, Dok?
Ya, betul. Kalau membicarakan air untuk kita konsumsi, pastikan pH-nya itu di rentang 6,5 sampai 8,5.
Jadi terlalu asam tidak baik untuk tubuh kita.
Kemudian terlalu basah juga berbahaya.
Jadi pastikan apa yang kita konsumsi itu pH-nya antara 6,5 sampai 8,5.
Makanya paling aman nih selain kita di rumah menyiapkan sendiri.
Usahakan kalau kita beli produk mineral gitu ya, itu yang memang sudah BPOM.
Karena udah pasti pH-nya akan dicek dengan baik.
Sudah jelas ya, sudah
Sudah jelas, betul.
Kalau sudah BPOM pastinya sudah melewati berbagai uji ya, Dokter Putri ya.
Lalu kalau misalnya nih kita terminum air air yang seperti tadi.
Yang misalnya terlalu asam atau basa di atas berapa tadi?
5 ya. Nah, itu apa yang terjadi di tubuh? Apakah tubuh bisa mentolerir?
Atau seberapa besar tubuh bisa mentolerir hal itu?
Tentunya untuk metabolismenya bisa terganggu ya.
Kalau kita memang mengonsumsi zat tertentu yang tidak sesuai dengan metabolisme tubuh kita.
Nah, kalau dengan terganggunya metabolisme tentunya bisa mengganggu aktivitas kita sehari-hari.
Lalu lebih rentang terhadap suatu penyakit dan sebagainya.
Misalnya juga kalau misalkan terlalu asam, kita juga bisa pencernaan kita tuh gampang mual, terganggu.
Atau misalkan bahkan yang parah kita juga bisa sampai hilang kesadaran.
Hilang kesadaran kalau terlalu asam. Iya, itulah bahayanya.
Betul.
Kan tadi disebutkan 6,5 sampai 8. Ada yang bilang dulu katanya semakin mendekati ujung di atas itu lebih bagus.
Katanya supaya tidak maag, tidak kena itu. Nah, itu benar nggak sih sebenarnya?
Ya, kalau kita membicarakan secara evidence base-nya, itu ternyata yang terlalu basah pun itu juga tidak terbukti segitu signifikannya terhadap kesehatan.
Kesehatan. Nah, jadi yang aman untuk kesehatan itu adalah rentangnya 6,5 sampai 8,5.
6,5 sampai 8. Jadi 8,5 pun tuh sebenarnya sudah agak basah, Mas. Tapi tidak boleh lebih dari itu.
Oke. Nah, dok, ini tadi kita mau tanya lagi nih sebenarnya menguji air yang layak dikonsumsi yang mudah selain tadi dilihat atau segala macam apa, dok?
Ya, biasanya melalui penyulingan ya, yang paling mudah gitu.
Kalau untuk kita orang awam kan dulu kita diajarin ya, yang misalkan kita ke ada batu, ada serabut kelapa, itu akan cukup membantu.
Cuman untuk kita kan sepertinya ribet ya gitu. Jadi paling aman biasanya kita memilih memang sudah penyulingan sudah jelas.
Kemudian kita pastikan juga tempat kita mencari sumber air tersebut tidak dekat dengan toilet, tidak dekat dengan tempat pembuangan sampah.
Sehingga dengan harapan paparan dari bakteri, virus, kuman itu akan bisa kita minimalisir dengan baik gitu.
Dok, kalau misalnya tadi kan dokter menyebut ada dampak yang langsung terlihat.
Kayak misalnya kalau kita minum air mengandung bakteri tidak bersih, langsung diare segala macam.
Nah, kalau misalnya kita mengkonsumsi air dalam kualitas yang tidak terlalu bagus, dampak jangka panjangnya apa nih dok?
Ya, jadi memang ada penyakit-penyakit yang mungkin gejalanya itu tidak langsung kita terlihat.
Misalnya kayak keracunan makanan itu kan bisa langsung terlihat tuh kita konsumsi makanan.
Lalu beberapa jam kemudian atau bahkan hitungan menit itu bisa langsung merasa nggak enak perut misalnya seperti itu, atau muntah-muntah.
Nah, tapi memang ada beberapa penyakit nih, Mas Benny, yang sebenarnya kalau kita konsumsinya atau sanitasinya buruk dalam jangka panjang itu bisa menyebabkan penyakit juga.
Misalnya seperti hepatitis atau penyakit hati.
Itu ada juga tipe yang penularannya itu lewat sanitasi yang buruk atau apa yang kita konsumsi.
Sehari-hari itu nggak bersih, Mas. Contohnya seperti itu yang sebenarnya gejalanya itu bisa kita alami mungkin kalau kronis atau dalam waktu yang lama seperti itu.
Oke, jangan ke mana-mana, kami akan kembali lagi usai jeda berikut. Tetaplah bersama kami.
Association with. Kembali bersama program spesial.

Yang tidak layak konsumsi ini dan bagaimana cara kita dapat menjaga keberlanjutan dan ketersediaan air bersih di masa mendatang. Ya, ke Dokter Putri Sakti terlebih dahulu, seperti apa dok, bagaimana? Ya, yang pasti ini karena ini untuk konsumsi masyarakat secara umum ya, tentu saja ini butuh juga bantuan dari pemerintah pastinya.
Jadi bagaimana regulasi agar pengaturan air ini bisa lebih baik nih, seperti pengadaannya, kemudian penyulingannya ini sudah ada standar yang memang sudah terjaga dengan baik.
Kemudian juga kita pun sebagai masyarakat itu banyak sekali perlu diedukasi, Mas. Karena kadang pasien, maaf, kadang masyarakat itu bukan nggak mau.
Tapi kurang penyampaian edukasinya. Makanya dengan acara ini kita bisa belajar bersama nih cara untuk agar kita menjaga kesehatan dari cairan kita dengan baik.
Karena sanitasi itu sangat penting untuk kesehatan kita secara menyeluruh kan tentunya gitu.
Kemudian juga kita pastikan dari lingkungan keluarga sendiri sebagai orang tua kita juga menyediakan untuk keluarga itu air minum yang jelas benar-benar kualitasnya bagus gitu.
Di sekolah pun juga harapannya pihak sekolah juga menyediakan cairan yang baik gitu.
Jadi semua lini harapannya bisa membantu.
Agar penyediaan air ini bisa layak konsumsi dan sehat untuk kita.
Sama ke Dokter Safira juga, bagaimana kita mengatasi masalah air yang tidak layak konsumsi ini dan bagaimana kita bisa menjaga keberlanjutan dan ketersediaan air bersih di masa yang akan datang.
Mungkin sebagai tambahan, contoh yang bisa kita lakukan di kehidupan sehari-hari nih dalam rumah tangga ya, simpelnya.
Misalnya ini air galon yang kita konsumsi itu pastikan bahwa sumbernya itu bersih dan dicek misalnya setiap berapa hari sekali.
Apakah memang salurannya itu bersih.
Kan misalnya kalau air galon tuh ada dispensernya, ada pipanya dan segala macam.
Lalu yang kedua, pastikan jamban atau air yang kita bukan hanya konsumsi untuk minum, tapi gunakan sehari-hari untuk beraktivitas seperti mandi dan sebagainya, itu pipanya itu pastikan bersih dan sumber airnya itu dicek, pastikan bahwa yang mengalir ke dalam pipa tersebut juga bersih dan tidak ada, misalnya kan kalau
Sudah bertahun-tahun atau berbulan-bulan nggak pernah dicek, bisa aja ada lumut atau ada berbagai macam bakteri yang kita sebenarnya tidak bisa terlihat dengan kasat mata.
Jadi pastikan saja ada pengecekan secara reguler seperti itu.
Kalau menurut dokter nih, kira-kira apa nih cara efektif supaya yang tadi nih, yang bagus-bagus tadi yang dokter bilang ini bisa lebih mudah diterima masyarakat, supaya masyarakat tuh lebih aware tentang bagaimana menjaga air itu tetap bersih gitu, dok?
pastinya melakukan edukasi dari lini terdekat
Melakukan edukasi dari lini terdekat.
Misalkan untuk anak-anak dari lingkungan keluarga dan juga misalkan kalau keluarga ini bisa dibantu dengan dari posyandu, dari kader-kader terdekat, atau misalkan di sekolah dari gurunya sekolah mengadakan edukasi nih buat anak-anak.
Air yang bersih bagaimana, penyediaannya gimana gitu.
Atau misalkan dari lingkup yang lebih besar, misalkan dari kabupaten ngadain perkumpulan kader-kadernya diundang untuk bagaimana sih cara penyediaan, pemberian air yang tepat gitu.
Sampai akhirnya harapannya pemerintah pun juga bisa meregulasi terus nih.

Kira-kira yang terbaru itu seperti apa, kualitas yang bagus itu seperti apa. Harapannya semua lini bisa berjalan dengan baik gitu.

Kalau Dokter Syafira bagaimana ini?
Sebagai tambahan, mungkin zaman sekarang udah eranya digital ya. Jadi.
Masyarakat bisa dengan sangat mudah mengakses.
Bersih, sanitasi yang baik itu.
Dari platform atau media-media online.
Atau secara daring yang bisa diakses kapan.

5 tahun ke bawah itu yang mungkin.
Sistem imunnya.
Dengan sangat seksama nih untuk kebersihannya, bagaimana penerapan PHBS atau perilaku hidup yang bersih dan sehat.
Ini penting banget ya, terutama karena Indonesia kan ini juga luas.
Nggak cuma semua di kota besar, ada juga daerah-daerah terpencil.
Dan juga mungkin kesulitan air ini juga harus penting bisa sampai ke sana.
Sehingga nanti air bersih bisa terus berkelanjutan sampai masa yang akan datang.
Terima kasih banyak nih Dokter Putri Sakti sudah bersama dengan kami hari ini.
Dr. Safira juga sudah bersama dengan kami di program spesial Hari Air Sedunia 2020.
Semoga sehat-sehat terus ya dok.
Amin, sehat selalu. Terima Terima kasih.
Ya, banyak yang bisa kita pelajari dari obrolan bersama dengan Dr. Putri dan Dr. Syafira pada hari ini.
Dan semoga saja kita memiliki tanggung jawab untuk menjaga air dan menghargai air.
Sehingga kita bisa dengan bijak menggunakan dan belajar lagi merawatnya.
Demi keberlangsungan hidup tidak hanya manusia,
Tapi juga semua makhluk hidup.
Di masa yang akan datang. Saya Beni Dermawan, sampai jumpa. Terima kasih Anda baru.
Saja menyaksikan program spesial Hari Air Sedunia 2023 in association with